Ukraina terletak di wilayah Eropa Timur dan berbatasan langsung dengan sejumlah negara.
Salah satunya adalah Rusia.
Negara ini resmi merdeka dari Uni Soviet pada tahun 1989.
Dan kini kita lihat seperti apa sejarah singkat dari negara Ukraina.
Kita akan lihat bersama, yang pertama adalah
Di mana sebenarnya letak dari Ukraina itu sendiri.
Kita lihat bersama di peta ini.
Ini adalah letak dari Ukraina yang memang berbatasan langsung.
Dengan di kawasan Rusia, kemudian negara Belarusia,
Polandia, Rumania, dan juga Serbia.
Kalau kita lihat negara-negara ini di kawasan Belarusia, Polandia, dan juga Rumania.
Ini merupakan negara-negara yang menerima jalur evakuasi.
Dari orang-orang yang ada di Ukraina.
Untuk kemudian dievakuasi ke negara yang dituju.
Karena kalau kita lihat wilayah Ukraina ini adalah memang jalur
Yang bisa dilewati oleh orang-orang yang berada di jalur barat Ukraina.
Sementara untuk mereka yang berada di kawasan timur Ukraina,
Ini masih belum menemukan jalan.
Bagaimana proses evakuasi keluar dari Ukraina itu sendiri.
Nah, kita juga akan lihat bahwa yang melakukan evakuasi.
Ataupun bisa keluar dari Ukraina ini tidak semua orang bisa keluar.
Karena dari Presiden Ukraina sendiri menetapkan bahwa
Para pria yang berusia di 18 tahun hingga 60 tahun ini.
Dilarang untuk melakukan evakuasi.
Kemudian diperbolehkan hanyalah anak-anak dan juga perempuan.
Sehingga para pria di usia
Hingga 60 tahun ini harus mendukung pemerintah Ukraina.
Dalam melawan Rusia saat ini.
Oke, kita akan melihat selanjutnya apa yang
Sebenarnya profil dari Ukraina ini sendiri?
Untuk data terkait dengan yang dirangkum dari
Tim Litbang CNN Indonesia per 1 Januari 2000.
Kita akan lihat bersama bagaimana populasi yang ada di Ukraina.
Ataupun lebih lengkapnya 41.
Namun data dari PBB, begitu data dari PBB.
Bahwa sejak Rusia ini melancarkan invasinya ke Ukraina.
Setidaknya ada 1 juta orang yang sudah melakukan jalur evakuasi.
Gitu ya, untuk melakukan keluar begitu dari Ukraina.
Nah, jadi dari 42 juta rata-rata orang begitu yang ada di Ukraina.
Kemudian sudah keluar dari wilayah Ukraina itu sebesar 1 juta orang.
Kita akan lihat juga bagaimana bahwa kondisi begitu di Ukraina.
Terbagi atas satu republik otonomi, kemudian 24 provinsi dan 2 kota praja.
Kota Praja ini artinya itu adalah setingkat dengan kota ataupun kabupaten.
Sementara itu kalau kita lihat Ukraina ini merupakan salah satu negara
Pengekspor biji-bijian terbesar Indonesia.
Termasuk Indonesia merupakan langganan impor gandum terbesar yang
Dimiliki oleh Ukraina begitu.
Di data tahun 2017 ada sebanyak 1,7 juta ton, 1,7 juta ton gandum yang diimpor.
Impor gandum dari Ukraina ke Indonesia.
Kemudian kalau di tahun 2021 ini kebutuhan gandum impor Indonesia.
Yaitu di angka 2,8 ton.
Jadi kalau kita lihat memang begitu adanya keterkaitan ya.
Ketergantungan antara Indonesia dan juga Ukraina terkait dengan hal gandum.
Selanjutnya kita akan lihat industri-industri lain yang penting.
Bagi perekonomian Ukraina adalah batu bara, kemudian tenaga listrik,
Logam besi, peralatan transportasi, dan bahan-bahan kimia.
Mata uang Ukraina adalah hryvnia.
Oke, selanjutnya kita akan lihat lagi seperti apa sejarah dari Ukraina dan juga Rusia.
Nah, kalau kita lihat bagaimana sebenarnya konflik Ukraina dan juga Rusia ini terjadi.
Ini berlangsung sejak Ukraina menyatakan merdeka pada tanggal 24 Agustus 1991.
Kita lihat bersama bahwa pada tahun ini Uni Soviet runtuh.
Seiring mundurnya pemimpin Uni Soviet saat itu yaitu Mikhail Gorbachev.
Nah, mayoritas warga Ukraina pun memilih merdeka dari Uni Soviet di tahun 1990.
Kemudian hubungan antara Rusia dan Ukraina memang fluktuatif sejak awal.
Namun situasi memanas setelah Presiden Ukraina yang memang pro-Rusia saat itu.
Yaitu Viktor Yanukovych, ini menolak integrasi ekonomi Uni Eropa.
Dan dilengsarkan parlemen Ukraina pada tahun
Nah, di tahun ini kemudian memicu adanya dua kubu.

Dan juga pro-Rusia. Para pendukung Rusia yang kemudian menjadi separatis ini menempati wilayah.
dan juga pro rusia
Luhansk, dan juga Donetsk yang didukung oleh kekuatan dari Rusia sendiri.
Nah, pada tahun 2022 atau tepatnya pada 21 Februari 2022.
Ini kemudian dua daerah ini diakui kemerdekaannya oleh Rusia.
Namun memang belum diakui secara dunia.
Kalau kita lihat di wilayah Luhansk dan Donetsk ini memang terjadi konflik begitu ya.
Antara warga di sana dan juga tentara Kiev.
Yang memang.
Warga di sana memang masih pro dengan Rusia.
Dan memaksa untuk bisa memerdekakan diri dari Ukraina.
Kemudian di tahun 2015 sebenarnya sudah ada perjanjian Minsk.
Namun tidak berjalan lancar hingga saat ini karena memang dari kedua negara.
Rusia dan juga Ukraina saling menuding adanya pelanggaran gencatan senjata di antara kedua negara.
Hingga akhirnya di akhir Februari.

Rusia melancarkan invasi atau.